Situasi di areal industri pengolahan nikel PT Gunbuster Nickel Industri di Morowali Utara, Sulawesi Tengah. Para karyawan mulai kembali beraktivitas dengan pengamanan ekstra ketat aparat gabungan TNI dan Polri. Keputusan perusahaan untuk kembali beroperasi setelah melihat bahwa dari sisi pengamanan.
Mendukung kegiatan operasional kembali setelah bentrok berdarah pada Sabtu kemarin. Kabid Humas Polda Sulawesi Tengah, Komisaris Besar Polisi Didik Supranoto mengatakan, perkembangan situasi di lokasi PT GNI relatif kondusif.
Perusahaan pada Selasa kembali beroperasi.
Di depan pintu gerbang, petugas keamanan dengan diawasi petugas TNI Polri.
Memeriksa kartu identitas tenaga kerja yang mulai masuk.
Hari ini pagi tadi sudah mulai beroperasional kembali.
Nah, ini atas pertimbangan dari pihak perusahaan.
Melihat situasi keamanan dan juga personil pengamanan yang di sana.
Mereka yakin dan kemudian situasi aman, tadi pagi sudah beroperasional.
Jadi secara umum.
Di wilayah sana, khususnya di PT JNI, sekarang sudah sangat kondusif.
Kepolisian menghimbau masyarakat dan karyawan.
Agar tidak mudah terprovokasi dengan isu yang masih belum jelas kebenarannya.
Kemudian terkait masalah-masalah industrial.
Yang bisa diselesaikan secara aturan undang-undang.
Hendaknya dilakukan sesuai tahapannya.
TNI Polri akan mengawal proses tersebut.
Sehingga semuanya dapat berjalan dengan baik.
Jafar Gebuah, Morowali Utara, Sulawesi Tengah.